Ada. Kok nggak ada ya? Lah, tapi ini gerbang saya kebuka. Mana saya tahu. Bu Bos. Mir. Bu, Bu Bos, Bu Bos. Kenapa? Rena, Bu. Rena hilang. Loh, bukan.
Sama ini nih minta diambil boneka gajahnya. Pas saya balik lagi, Renanya.
Udah kamu cari kamar? Udah, Bu, udah saya ubek-ubek.
Kelihatan juga batang hidungnya, Bu. Jangan.
Ini gerbang buka. Aduh, Rena ke mana? Apa tanya Al aja ya?
Mikirin Andin. Jangan aku tambah beban pikiran.
Pikirannya. Hah, Bu? Rena kan pakai jam imonya tuh, Bu. Gimana kalau kita telepon ke jam itu, Bu? Bener-bener, kamu bener.
Ya nomornya ya. Iya, Bu, iya, Bu. Tante Frozen. Ya. Ada telepon dari Oma. Dari Oma?
Itu bocah ya. Bu Rosa, kok pas banget ya hilangnya Rena dengan datangnya Bu.
Mau ketemu Bu Rosa, gua panggil.
Elsa kan pernah.

Sampai Andin sadar. Kamu juga harus jaga kondisi kamu, kesehatan kamu. Itu pasti juga yang Andin mau.
Gak usah khawatirin saya, Pak.
Saya nggak apa-apa, Pak. Karena seharusnya saya yang ada di sana, bukan Andin.

Gimana perkembangan istri saya, dok? Kondisi Bu Andin.

Ketemu sama Mbak Andin. Kalau seandainya terjadi apa-apa sama Mbak Andin, apa kalian semua tega?
Rena gak ada kesempatan lagi ketemu sama mamanya. Elsa.